Mau pergi, bosan di rumah terus.
Mau pergi ke mana?
Nggak kerja, luntang lantung aja.
Kata anak saya, dia sempat jualan koran.
Nggak laku jualannya.
Mau makan apa?
Soto Bandung enaknya buat makan siang atau makan malam?
Ini kamu yang raktir kan?
Kamu ngapain ngajak sarapan bareng kalau nggak nraktir?
Emangnya kalau ngajakin sarapan bareng harus naktir?
Baru kamu sendirian? Iya, Bos. Ya udah, bayar masing-masing nggak apa-apa.
Ya, Bos. Di mana? Di jalan. Sama siapa? Arman. Saya tunggu di markas operasional darurat 2 pinggir.
Kali yang apabila disingkat maka akan menjadi modar dua kali. Siap, Bos. Kita ditunggu, Bos. Sarapan.
Barangnya nggak jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau nagih angsuran? Iya. Tunggu sebentar.
Saya nggak disuruh masuk. Saya ngambil uangnya sebentar kok. Foni kayaknya nggak tertarik buat jualan kerudung.
Ya udah, nggak apa-apa. Kalau dia terus dapat kerjaan lain nggak apa-apa. Aku takut. Takut apa? Enggak ah. Enggak apa.
Aku nggak bisa cerita. Aku jadi penasaran. Aku sebetulnya pengen cerita. Ah, kamu gimana sih?
Ketemuan yuk. Nanti ya, kalau aku udah pulang kuliah, nanti aku telepon. Iya, aku tunggu. Iya. Assalamualaikum.
Ini. Saya nggak ditawarin masuk dulu. Saya mau berangkat kerja. Bareng aja kalau gitu. Saya belum.
Mandi. Masa mau kerja nggak mandi? Maksudnya saya mau mandi dulu, jadi nggak bisa bareng. Ya udah, saya.
Tungguin. Saya kalau mandi lama. Gak apa-apa, saya mah orangnya sabar. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak.
Berhitung, mulai. 1, 2, 4. 3, Beri salam. Selamat pagi, Bos. Selamat pagi. Istirahat di tempat. Gerak.
Rosa? Nggak tahu, Bos. HP siapa? Saya, Bos. Angkat, berisik.
Bukan, Bos. Siapa? Ajeng. Ajeng mana? Bekas anak buah Bos. Mau apa dia nelpon kamu? Gak.
Gimana? Jadi tobatnya? Pending, tertunda. Kenapa? Ada kendala.
Situasi sama kondisinya lagi gak memungkinkan buat ngobrol lama.
Maaf kalau aku ganggu.
Ada urusan apa kamu sama Ajeng?
Hmm, urusan pribadi, Bos.
Ada apa antara kamu sama Ajeng?
Gak ada apa-apa, Bos.
Terus terang aja, jangan ada dusta di antara kita.
Dia udah insaf, Bos.
Terus masalahnya apa?
Gak ada masalah, Bos.
Kalau gitu kita bikin masalah.
Ajak dia gabung lagi.
Kamu mau membantah?
Saya mau ketemu Ajeng.
Nerusin obrolan tadi di telepon.
Oke, sampai ketemu.
Saya pergi dulu ya.
Masih mau ikut nyopet gak?
Kita ketemu di alun-alun sekarang.
Bosan di rumah terus.
Mau pergi ke mana?
Minantu Om Boy.
Dia sempat jualan koran.
Nggak laku jualannya.
Saya malah bersyukur.
Nah, begitu.
Malu atuh saya.
Punya minantu jualan koran.
Koran itu pekerjaan halal.
Tak perlu malu.
Memang pekerjaan halal.
Itu cuma persoalan gengsi.
Kalau semua orang gengsi.
Hidup itu menjadi sempurna.
Karena setiap orang mempunyai pekerjaan.
Dan rejeki yang berbeda.
Kalau semua orang jadi direktur.
Siapa yang mau jadi karyawan?
Kalau semua orang jadi bos.
Siapa yang mau jadi pembantu?
Siapa yang jadi supir?
Nu kitu teh bahaya.
Selama itu halal.
Tak perlu malu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngobrol di sini aja? Iya, di sini aja. Kalau ngobrol di
Gak mah kan harus jajan. Dasar pelit. Bukan pelit, nggak punya duit. Jangan bohong. Bener, Om. Sini.
Saya lihat dulu dompetnya. Iya, Om. Itu tebal. Kenapa isinya bon semua? Kan tadi udah saya bilang.
Nggak ada duit. Gimana? Kembaliin aja, percuma diambil juga.